Kita perlu membangun kolaborasi berkelanjutan.
Melakukan pertukaran informasi.
Manfaatkan teknologi.
Serta meningkatkan kapasitas dan profesionalitas aparat.
Saya berharap dalam pertemuan ini.
Dapat dirumuskan agenda kerjasama yang responsif.
Yang berisi langkah-langkah strategis.
Sehingga dapat menjaga kawasan ASEAN yang aman.
Yang damai dan sejahtera.